3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Mama sangat gak sabar menunggu hari itu.
Keluarga ini akan semakin lengkap dan semakin bahagia.
Maaf ya Ma, untuk sekarang aku belum bisa kasih cucu untuk Mama.
Sabar, Ma. Aku janji untuk bereskan semua ganjalan di keluarga kita.
Supaya aku nggak perlu berbohong lagi sama mama.
Apa benar? Kamu diancam sama preman?
Sekarang kamu ceritain sama aku. Ada apa sebenarnya?
Nino gak boleh jadi curiga sama gue.
Apalagi gue secara nggak langsung yang udah bikin Nino sampai ketusuk.
Aku takut banget.
Aku takut banget sama dia.
Sebenarnya masalahnya itu.
Cuma karena tabrakan.
Waktu itu sayang.
Eh, malah jadi dia memeras aku sekarang.
Karena besok dia ngajak ketemu.
Besok kamu mau ya nemenin aku.
Aku yang jagain kamu.
Kalau sampai diminta uang lagi.
Jangan pernah dikasih.
Sayang, makasih ya.
Makasih kamu udah mau ngertiin aku.
Dan jagain aku.
Kayak lain kali kalau ada apa-apa.
Jangan simpan sendiri.
Kamu cerita sama aku.
Dan aku juga gak tahu.
Mau sampai kapan aku harus terus melakukannya?
Karena aku gak mau kamu pergi dari aku.
Ngapain sih pakai foto-foto segala?
Ribet pakai baju kayak gini kayak mau pesta. Bagus nggak? Tadi mama yang pilihin baju ini buat aku. Mas, aku nanya loh. Waktu pas kamu. Papa, Mama. Hei sayang. Aku cantik nggak, Ma, Pa? Anak papa cantik sekali kayak princess. Aku kan emang princess. Iya sayang, kamu kan memang princess keluarga Alfahri.
Aku harus tahan orang ini selama mungkin di sini.
Sampai Randy dateng.
Biar orang ini lama nunggunya di sini.
Jadi aku kasih aja.
Hari ini lagi ke dalam air jahe.

Iya, Mbak, iya.
Berisik, nanti fotografernya nggak konsen. Tenang soalnya, Bu.
Lagi-lagi. Oke, siap. Coba. Ya. Sayang tiduran, kepalanya di sini terus gini.
Kamu pura-pura mencintai aku, Mas.
Di sesi foto keluarga ini.
Aku berharap kalau kamu sudah benar-benar mencintai aku.
Tapi yang jelas,
Perasaanku buat kamu masih sama, Mas.
Aku sangat mencintai kamu.
Walaupun aku masih harus belajar lagi untuk percaya sama kamu.
Dan mencoba untuk mengikis semua kecemasan.
Dan rasa takut aku sama kamu.